Dengan 8 korban meninggal.
Dan kebetulan jadi di Aceh teman-teman bersama WHO.
Pertama, pada waktu dia gemuk, insulinnya itu berlebihan.
Kita lebih bisa merasakan ketakutan akan satu dua hal.
Jadi ini dikasih bayam kata chefnya.
Namun, semenjak adanya sosial media, tidak jarang segelintir masyarakat mengikuti ajang lari hanya karena FOMO.
Selain itu juga, saya akan membuktikan nih apakah koin logam 500 ini bisa berdiri dengan stabil ketika kereta melaju.
Garnish itu biasanya yang harus bisa dimakan.
Dengan rata-rata hampir 2.500 dolar per orang.
Menit kita lakukan perenggangan otot.
Yang namanya carry over itu kita hanya membatasi pada 14 isu saja.
Dan di sini dulu sih masih banyak rumah-rumah makan ya. Rumah makan kiri kanan yang besar-besar buat apa namanya, buat calon penumpang, para pemudik yang istirahat untuk makan.
Salah satunya adalah pelaksanaan gerakan pangan murah.
Ini tidak diatur, tidak kan tidak fair gitu.
Banyak tiang-tiang kalau kita lihat untuk permainan Flying Fox. Tadi saya sudah. Sebelah
Ketua Joint Komite FIBA World Cup 2023 Cahyadi Wanda menyebut Raffi Ahmad yang merupakan selebritas papan atas Indonesia.
Pertama, santan yang sudah mendidih harus didinginkan sampai tangan kita mampu masuk ke air santan, alias sudah tidak terlalu panas.
Itu salah satu menyebabkan kenapa daging ayam kemudian telur ini akan agak sedikit terkoreksi naik.
Dari banyaknya rumah sakit, Pak, mana yang kemudian jadi penerapan standar dari BPJS Kesehatan yang nantinya akan diimplementasikan sebagai KRIS ini?
Nah, kapan itu diketahui dampaknya?
Sehingga bukan menggunakan kereta api jenis penumpang.
Diproduksinya juga sangat mudah, kemudian juga murah.
Ini diisi oleh para pelaku UMKM Kota Medan.
Sehingga pemerintah sudah menentukan misalnya modulasinya 64 QAM ya.